Presiden Joko Widodo kecewa ketika mengetahui banyak anggaran yang ditransfer ke daerah justru mengendap di perbankan.
Dia pun mengungkap daftar provinsi, kabupaten, dan kota dengan jumlah simpanan terbesar di bank.
Berikut 4 provinsi dengan jumlah endapan anggaran di bank terbesar.
Kita lihat empat provinsinya. Yang pertama adalah yang paling besar ada di DKI Jakarta.
Endapan anggaran terbesar yaitu sebanyak 13,9 triliun rupiah.
Kemudian diikuti oleh Jawa Barat 8 triliun rupiah lebih.
Sementara untuk Jawa Timur, endapan anggaran yang ada di bank sebesar hampir 4 triliun rupiah.
Kemudian diikuti oleh Riau di urutan keempat sebesar 2,86 triliun rupiah.
Presiden Jokowi menegur 10 pimpinan wilayah lainnya yang masih menyimpan anggarannya di bank daerah.
Presiden meminta agar para pimpinan daerah segera mencairkan dana yang tersimpan untuk mengendalikan inflasi.
Lalu apa jawaban Gubernur DKI Jakarta?
Jakarta Basuki Cahayapurnama? Ini jawabannya. Itu kan cuma masalah arus kas saja. Dan banyak proyek yang ditahan, Pak ya? Bukan proyek belum jadi kan kita nggak bayar. Coba nanti begitu masuk September Oktober kita bisa kesulitan duit. Saya aja sekarang sampai akhir tahun udah banyak membatalin pembelian lahan nggak jelas karena kita khawatir cash flow kita nggak cukup.